Ini harus dikasih pelajaran.
Ih, Davin kok gak angkat telepon Rara sih?
Enggak kok. Kok Davin sih?
Nona tuh bilangnya Namcin, bukan Davin.
Arin salah denger kali.
Masa gue salah denger?
Udah aja ada cinta segitiga.
Udah, gue balik.
Udah, gue balik ya. Bye.
Elah, makan banget nih. Udah, biarin lagi. Lanjut, main, main.
Sekarang gue sih yang menang.
Oi, lu yakin gak mau pegangan?
Gue mau ngebut nih.
Makanya gak usah ngebut.
Ya udah, awas ya kalau jatuh jangan salahin gue.

Shell, lo yakin cuma mau pegang jaket gue doang?
Kalau nanti jaket gue robek, terus lo tetep jatuh loh.
Mau? Terus megang apa?
Hah, serius masih nanya?
Umur berapa sih?
Ya udah.
Ah!
ya udah yaudah
ya udah yaudah
ya udah yaudah
ya udah yaudah
ya udah yaudah
ya udah yaudah
ya udah yaudah
ya udah yaudah
ya udah yaudah
ya udah yaudah
ya udah yaudah
ya udah yaudah
ya udah yaudah
ya udah yaudah
ya udah yaudah
ya udah yaudah
ya udah yaudah
ya udah yaudah
ya udah yaudah
ya udah yaudah
ya udah yaudah
ya udah yaudah
ya udah yaudah
Ale mau ke mana?
Urusan kita belum selesai ya.
Jadi kayak gini cara main lo, Al.
Lo ngaku sakit karena dipukulin sama si Rifki.
Sampai-sampai si Rifki kena masalah dan dikasih hukuman sama guru.
Dan ternyata lo malah asik-asikan nongkrong ya di sini.
Mending kalian pergi dari sini.
Gue males debat sama kalian.
Eh, jaga ale punya mulut ya.
Dasar pembohong. Beta datang ke sini bukan berdebat sama Ale.
Tapi beta datang ke sini buat kasih ale pelajaran.
Mau ke mana kau? Woi, woi, jangan.
Apaan lu ah? Lu anak IPS ngapain ada di sini?
Ini tuh wilayah IPA. Kalian semua tuh udah ngelewatin batas tau gak?
Cari masalah ya lu pada.
Eh, kalian bertiga tidak usah ikut campur ya.
Ini urusan kita sama anak pembohong itu.
Sini. Kalian berdua itu kenapa sih pada nekat?
Rifki tuh lagi banyak masalah.
Lo berdua lihat, jumlah mereka tuh banyak. Kita cuma bertiga.
pasti kita kalah lah
Lelah.
Tenang aja. Anak IPS juga bentar lagi datang.
Hah? Kalian berdua mau dapat masalah juga kayak Rifki?
Mending kalian pulang aja deh, ya.
Jangan coba-coba nyari masalah sama gue.
Sekali layar terkembang, pantang anak IPS putar haluan.
belle gak apa suara
dia mau sikap

Kalau lu mikirnya jelek, lu bakal dapetnya jelek.
Makanya kita tuh harus positive thinking, Michelle.
Sekarang semua sudah terbukti toh.
Ale itu cuma sengaja mau mempermalukan Rifki.
Loh, kita semua udah terbiasa kan?
Setiap ada masalah, anak IPA dan IPS, penyelesaian secara terbuka.
Terus kenapa lo marah?
Udah mundur gak?
Udah deh, Div.
Mending lo sama temen-temen lo semua ini pergi sekarang.
Kita semua bakal pergi.
Dengan syarat Aldino juga harus minta maaf secara terbuka sama Rifki.
Karena lo udah bohongin kita semua.
Aldino harus bikin permintaan maaf sama Rifki.
Karena dia sudah pura-pura sakit.
Padahal dia tidak kenapa-kenapa.
Gue gak akan pernah lakuin hal itu.
Kalian semua lihat toh?
Dia ini harus dikasih pelajaran.
Ih, Davin kok gak angkat telepon Rara sih?
Lo nelfon Davin anak IPS?
Rara tuh bilangnya Namcin, bukan Davin.
Arin salah denger kali.
Masa gue salah denger sih? Gak mungkin deh.
Salah denger, Ari.
Tuh, mereka berantem dong.
Cewek yang Bang Rifki siapa?
Anak baru Michelle yang gue ceritain tadi.
Aduh, ke mana sih? Masa beli deterjen aja nggak pulang-pulang?
Ya ampun, gak bawa HP lagi. Aduh, El, El, kamu tuh ke mana sih? Ibu jadi khawatir. Apa jangan-jangan
Gak tau jalan pulang ya?
Ini kan lingkungan baru buat dia. Aduh, aduh, harus gimana ini?
Apa telepon Roy aja ya?
jam istirahat kalian ya
Kamu. Kamu nggak ganggu sama sekali kok. Ada apa? Gini Mas, tadi
Aku nyuruh El untuk beli deterjen, tapi sampai jam segini dia nggak pulang-pulang. Aku takut kalau dia.
Tuh lupa jalan pulang. Kamu udah coba telepon ke HP-nya? Nah, itu masalahnya, Mas. Dia itu nggak
Bawa HP, jadi dia pasti bingung, dia nggak bisa hubungin aku juga nggak bisa hubungin dia.
Aku ke rumah kamu. Nanti kita cari sama-sama.
Ya. Iya Mas, aku tunggu ya.
Aku
udah udah balik balik stop
Apaan sih ini pada anarkis?